Berapa lama, Bu? Ini kalau kayak gini. Oh, 8 jam.
Pada segmen Sehari Menjadi kali ini kami
Ajak Anda jalan-jalan ke Kabupaten.
Lahan perkebunan di kawasan ini ditanami.
Buah salak. Kali ini kami ajak Anda ke
Desa Kalilunjar di Kecamatan Banjarmangu.
Di desa ini kita dapat menjumpai tanaman.
Buah salak di sekitar permukiman warga.
Ini serem ya. Ini durinya tajam-tajam.
Jadi kita jalan itu harus aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini harus pakai topi ya, Pak ya. Aduh, aduh, aduh.
Oh, pakai helm ya. Ini aduh bener-bener.
Semuanya ranjau semua ini duri-duri.
Ya, ya Pak, ini Pak. Aduh, ini kita yang.
Buat pegangan aja itu loh, nggak ada. Yang.
Buat pegangan. Aduh. Iya, jadi harus hati-hati.
Benar-benar di kebun salak ini banyak.
Duri seperti ini.
Buah salak yang dipanen adalah buah yang
Sudah tua dan matang. Biasanya buah salak.
Sudah berumur 6 bulan setelah buahnya.
Mekar. Hal ini bisa ditandai dengan sisik.
Yang telah jarang, warna kulit buah merah.
Kehitaman atau kuning tua dan bulu-bulunya.
Nah, seperti ini nih cara memanen buah.
Salak. Buah salak yang sudah matang dan.
Siap dipanen, kurang lebih penampakannya.
Seperti ini dia sudah.
Sudah merah seperti ini Pak ya. Merah, merah kekuningan. Merah.
Kekuningan seperti ini nih, satu ini. Satu.
Ini diambil semua seperti ini. Sambil.
Memanen buah salak, petani biasanya.
Sekalian melihat bunga buah salak.
Agar cepat berbuah dan bagus, petani.
Biasanya membantu proses perkawinan.
Dengan mempertemukan bunga buah salak.
Laki-laki dengan bunga buah salak.
Perempuan. Dalam sehari rata-rata petani.
Salak di Banjarnegara mendapatkan 100 kg.
Buah salak yang dihasilkan petani ini kemudian dikirim ke pedagang pengepul untuk selanjutnya disortir.
Dan buah salak yang bagus akan dikirim ke berbagai kota di Jawa Tengah, bahkan ke ibu kota Jakarta.
Itu biasanya satu kebun keluar berapa itu sih, Pak, kerombong, Pak?
Lebarnya ini kalau lebar dia bisa nyampe 4 rombong.
Sempat ini.
Satu kerombongnya berapa kilo biasanya?
Selanjutnya, seperti biasa, saya harus mencoba mengangkat dan membawa dua kerobong yang sudah berisi salak dengan beban kurang lebih 50 kg.
Ini baru sehari menjadi.
Aduh.
Bagi petani salak, berjalan kaki menyusuri area perkebunan naik turun bukit sudah jadi kebiasaan.
Tidak hanya itu, para petani salak juga harus membawa beban berat, yaitu pupuk.
Sementara kembalinya harus sambil membawa buah hasil panen.
Setelah melewati proses panjang.
Akhirnya sampai di tempat pengepul.
Di tempat ini saya langsung menimbang buah salak yang saya panen.
Lumayan kan Pak, hari ini tak bantuin Pak.
Berapa ini dapat?
Jika harga salak per kilogram Rp3.000.
Maka dalam sehari jika mendapat 300 kg.
Bisa mendapat uang Rp300.000.
Para petani salak akan sangat senang sekali jika harga buah salak sedang tinggi.
Biasanya dapat berapa?
Kilo lumayan ya Pak ya.
Ini tinggal di sana.
Menurut Kepala Desa Kalilunjar, Slamet Raharjo,
Tantangan menjadi petani salak adalah harga pasar yang naik turun.
Jika harga sedang turun dan salak tidak laku,
Maka petani kesulitan menjual buah salak.
Untuk itu pemerintah desa membentuk kelompok wanita tani.
Yang bertugas mengolah buah salak.
Menjadi beragam makanan dan jajanan.
Jajanan olahan.
Agar saat harga salak turun.
Salak yang afkir tidak terbuang.
Dari hasil petik salak.
Itu memang dijual itu yang berkualitas.
Ada yang kecil-kecil disortir.
Itu juga kadang-kadang nggak laku.
Sehingga saya menekan kepada UMKM.
Atau produksi rumahan.
Kepada ibu-ibu kreatif.
Kelompok wanita tani.
Saya menekan untuk kreatif.
Membuat olahan dari salak.
Dari buah salak untuk.
Ataupun menjadi produk kue-kue yang dipasarkan. Selanjutnya saya ingin melihat sejumlah ibu-ibu yang tergabung.
Ini tajam dan akan mudah kena tangan. Tuh kan, tangan saya kena kulit salak. Aduh, aduh ini nih. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, nih, nih, nih. Nih, jadi kalau mau ngupas salak ternyata
Harus pakai ini. Iya, Harus pakai pisau, kalau enggak ini kulitnya tajam ya.
Salak yang sudah dikupas selanjutnya diolah menjadi beragam jenis makanan. Salah satunya.
Dodol. Salak yang sudah dikupas dicampur santan, gula, dan kayu manis serta margarin.
Prosesnya butuh waktu 8 jam.
Ini muter ini terus dodol selama 8 jam.
Selain dodol salak, Rafni juga membuat beragam olahan lain seperti gulung salak.
Gulung salak ini merupakan selai salak yang.
Digulung dengan menggunakan adonan tepung, selanjutnya digoreng kering.
Saya juga penasaran ingin mencoba proses pembuatan kue gulung salak.
Tadi kalau kita sudah bikin kulitnya, ini tinggal apa isiannya. Nah, ini isiannya yang
Dominan salak itu ini yang hitam.
hai yang coklat ini hitam coklat ini yang coklat ini hitam coklat ini hitam coklat
Yang coklat di dalamnya nanti kita bungkus. Kita bungkus biar hasilnya itu rapi.
Selain di rumah Ratmi, saya juga melihat proses produksi olahan salak di rumah Armi.
Ketua kelompok wanita tani Desa Kalilunjar. Di tempat ini olahan salak dibuat menjadi
Kerupuk. Kali ini proses pembuatan kerupuk sudah selesai, tinggal menggoreng kerupuk salak.
Assalamualaikum. Wah, ini ternyata di kampung ini itu tiap kampung macem-macem.
Bikinnya, ada yang bikin dodol, ada yang bikin apa? Gulung salak, ini bikin kerupuk.
Tapi kalau saya ikut bikin kerupuk nggak bisa sehari, ya paling nggak seminggu ya.
Pemanfaatan bahan baku salak untuk beragam makanan olahan sudah berlangsung cukup lama.
Dan sampai saat ini sudah banyak produk olahan salak yang dihasilkan dan dipasarkan. Dari sejumlah rumah.
Produksi di desa ini paling tidak sudah ada 13 jenis ragam olahan salak. Kawit.
berusaha memproduksi semua dari jenis yang lain yang terbuka dan memiliki keuntungan yang sangat baik dan juga untuk keuntungan yang berbeda dengan keuntungan yang keterbatasan
Supaya salak itu tidak terarkir atau tidak terbuang begitu saja, bisa bermanfaat.
Agar produk emak emak ini mudah dipasarkan, harus dikemas secara menarik.
Ini rasanya itu dominan salaknya apa? Enggak. Iya, lebih.
Hampir sama kayak dodol biasa ya.
Tapi ini cuma tes rasa salaknya lebih dominan.
Mau untuk makan lagi, makan lagi, makan lagi. Iya.
Dahulu petani kesulitan memanfaatkan buah salak afkir.
Inovasi mengolah beragam makanan dan jajanan dengan bahan dasar salak.
Jadi alternatif agar salak tidak terbuang sia-sia.
Ya, sejak pagi hari saya sudah ikut ke kebun salak untuk panen salak.
Nah, pada sore hari seperti ini, para pedagang sudah mulai menyortir.
Yang bagus seperti ini dikirim ke sejumlah kota untuk dijual.
Sementara sisanya yang seperti ini, sudah sortiran ini, yang tadinya tidak digunakan.
Hari ini sudah diolah menjadi berbagai olahan makanan produk dari salak.
Daniel Yuwantoro, Banjarnegara, Jawa Tengah.